Nanti kalau toko emas kita sudah laris manis.
Ini mah tidak ada apa-apanya, Mami.
Diganti sama yang lebih bagus.
Sudah sok dipakai aja ya. Sudah, ayo.
Perjalanan yang diduga melakukan penipuan dan juga penggelapan.
Polisi akan melibatkan Kementerian Agama dan Otoritas Jasa Keuangan atau OJK dalam penindakan.
Bagaimana, apa benar-benar udah nyampe?
Euleuh Kang, tingali atuh.
Seperti ada yang dipikirkan.
Kunaon Pak Ustadz?
Ada apa, Pak Ustadz?
Sepertinya saya rada curiga.
Curiga kenapa sama siapa?
Kalau caranya bicara.
Kang Jahal tadi.
Itu dia seperti yang gelagapan, Kang.
Suaranya itu jelas pisan.
Seperti yang bukan di luar negeri.
Tapi Kang Jahal sudah sampai Mekah.
Itu yang penting.
Ya, kita sebagai warga.
Kang Jahal dan keluarga.
Nanang dan istrinya.
Tamu-tamu Allah ini.
Disehatkan lahir dan batin.
Mudah-mudahan mereka.
Menjalankan ibadah haji dengan mabrur.
Nah, urusan si Samiri mah nanti aja diberesinnya pas pulang dari Arab ya.
Itu mah tidak mungkin, Mami, tidak mungkin.
Nah, pakai tidak mungkin sagala.
Kan atuh tinggal beli tiket meren, terus naik pesawat terbang nyampe di Arab.
Uang kita teh sudah habis. Lagian ada peraturan pemerintah. Paham?
Yaudah atuh, Pi, Mi, kita pulang aja ke Cikuya.
Udah, biar saya ngunci.
Kalian pulang aja duluan ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi. Aduh.
Asa wis tepang ke mana wae, nggak jualan cucur lagi?
Iya, Kang, soalnya modal Cici teh udah habis.
Jadi terpaksa Cici di rumah wae.
Tapi mulai besok Cici udah bisa jualan lagi kok, Kang.
Alhamdulillah sudah punya modal sekarang ya.
Udah, barusan tadi Cici pinjam dari itu.
Keep smiling dong.
Kamu pinjam dari dia?
Ci, maaf, tapi kalau memang Cici butuh modal,
Cici pakai uang saya aja. Uang yang dari dia tolong kembalikan.
Jangan, Kang, jangan beneran. Aduh, beneran deh, Cici gak ada maksud apa-apa beneran, Kang.
Ya, saya percaya ini pegang.
Jangan, Kang, emangnya kenapa mesti dibalikin sama dia?
Kamu pasti akan tahu. Tapi sekarang kamu pegang aja uang ini.
Kamu pakai uang saya untuk modal dan uang yang kamu pinjam dari dia tolong kembalikan.
Dan jangan bilang-bilang kalau saya minjemin modal untuk kamu ya. Terima kasih. Assalamualaikum.
Miss Cici, ternyata Miss Cici datang lagi.
Mungkin Miss Cici juga penggemar Linda Perry dari Four Non Blondes.
Oh, jadi Akang udah tahu ya Cici ke sini teh mau ngapain?
Justru saya yang nanya kepada Miss Cici. Ada apa?
Atau mungkin Miss Cici kurang pinjamannya.
Mungkin juga Miss Cici penggemar konser-konser.
Bukan, Kang, bukan.
Jadi gini Kang, Cici teh ke sini mau gimana ya?
Gimana ya ngomongnya, maksudnya Cici teh ke sini nggak mau jadi pinjem duit sama Akang, nggak apa-apa ya?
Wrong. Siapa yang suruh? Dan ada apa?
Iya, maaf Kang, Cici teh nggak bisa kasih tahu siapa yang suruh.
Yang pasti Cici nggak jadi pinjam, soalnya ini udah jadi rahasia Cici. Maaf ya, Kang.
Ya tapi gini aja ya, Kang. Cici buru-buru. Ya, hatur nuhun, Kang.
Uang yang sudah dipinjam tidak bisa dikembalikan lagi, kecuali ada bunganya.
Papi jangan atuh, Pi.
Mami, kenapa tuh sekali-sekali nurut sama papi?
Atuh papi teh ih jangan ini teh papi kalung kesayangan mami.
Kalau mau mah jangan yang ini. Nanti aja itu yang di rumah ada simpenan mami itu kalung, jangan yang
Mami nggak bisa.
Bekal kita sudah habis.
Nanti kalau toko emas kita sudah laris manis, ini mah tidak ada apa-apanya, Mami.
Diganti sama yang lebih bagus.
Diganti. Yang lebih gede.
Iya. Hmm, boleh.
Nah, gitu atuh Mami. Sudah sok dipakai aja ya.
Sudah, ayo.
Kita pergi. Nanti keburu siang.
Siapa ini teh yang telepon?
Si gadis nih yang janda.
Udahlah, gak usah diangkat, Papi.
Ngapain sih dia telepon pagi-pagi kayak gini, ganjen pisan.
Ya, kok malah dimatiin sih?
Coba aja lagi, Teh. Mungkin Kang Jahalnya lagi sholat atuh.
Siapa lagi nih yang telepon nih?
Tahu itu siapa tuh.
Aduh, si gadis lagi nih.
Ya udah sok atuh lah angkat aja.
Papi, Papi lupa. Jangan lupa ya, Papi itu harus pura-pura bangun tidur ya.
Soalnya di Arab sama di Indonesia teh bedanya 4 jam.
Jadi perkiraan di sana teh jam 3 subuh lah ya.
Waalaikumsalam, Kang Haji Jahal.
Ini saya gadis.
Saya lagi di pasar nih sama ibu-ibu.